Alhamdulillah kum, saya sama Jeniper datang.
Baru deh Aceh ngobrol sama saya.
Kasian ceweknya nggak diajak ngobrol, Kum.
Kamu beruntung sekali punya teman seperti Idoi.
Seharusnya kamu bersyukur.
Tahu ah, Kum, gelap ah.
Kamu pemalu ya sama cewek?
Si Aceng kenapa?
Kamu nggak boleh tahu, Kum.
Ikutin Kang Kusoy.
Udah selesai aja.
Baru bilang bantuin.
Kalau mau bantuin mah dari tadi kamu datengnya.
Tumben pagi-pagi udah datang aja.
Ce Yati teh ternyata gak disiksa, Ce.
Maksud cucu gak ada penganiayaan.
Katanya Ci Yati teh kegedean badan.
Bahasa Arabnya juga jelek.
Makanya selalu dimarahin sama majikannya.
Pantesan kalau ditanyain diem aja kayak yang abis trauma gitu.
Ternyata emang gak disiksa.
Nggak ada bekas-bekas luka di badannya.
Iya, Cek.
Banyak banget, Ce, komplain dari majikan.

banyak banget cu komplain dari majikan
Kamu mesti hati-hati sama orang yang seperti ini, cu.

Bentar lagi nih bulan depan nih dia pasti bakal datengin kamu ngemis-ngemis minta kerjaan kayak orang yang bener-bener butuh banget kerjaan.
Nanti begitu dikasih kerjaan, males kayak orang yang nggak butuh duit.
Pak Mustaqim juga udah kasih tahu ke cucu.
Kalau Ciyati mau kerja lagi harus dimasukin lagi ke balai pelatihan.

Pokoknya kamu harus tegas sama orang yang kayak begini, Cu.
Ada orang yang perlu dibantu, ada orang yang nggak perlu dibantu karena emang dia tuh nggak mau dibantu.
Udah sarapan belum?
Mau sarapan gak?
Ya ada aya tuh.
Jadi ceritanya udah jadian nih.
Ya udah atuh, Kum.
Mana pernah sih, Kum, saya susah dapetin cewek?
Sayanya aja yang gak mau serius sama dokter Clara.
Sama Entin, sama Cucu, sama Bu Guru Yola.
Kalau saya serius, kelepek-kelepek mereka berempat.
Lagian kenapa gak kamu seriusin sih?
Cie, omongannya etis.
Sudah lama, Kum. Kang Tis Ceyoyo kan?
Ini etis, bukannya entis, etis.
Nih, Akum Sarkum, dengerin ya.
Mereka itu datang ke desa kita.
Mau bantu bantuin anak anak kita.
Terus saya godain.
Ya nggak asik aja tuh, Kum.
Cucu sama Entin gak pernah bantuin anak kita.
Bantuin atukum.
Kalau nggak ada warung Entin.
Kita susah beli gula buat anak anak kita.
Tuh, udah dijawab sama Idoi.
Entis itu bapaknya Tuti.
Kalau etis itu apa, Kum?
Sesuatu yang berdasarkan dengan etika doi.
Oh. Betis tahu, Doi?
Sopan santun tata krama.
Itu Tika Pamela, Idoy.
Sama aja manggilnya, Ceng.
Kok etika? Bukan.
gitu pakai h etika
Eh, Tika.
Eh, Tika.
Terserah kamu deh, Doi.
Kamu gak sabaran sekali sama temen sih.
Kamu mah emosian, Ceng.
lah mau lemes dateng
Yes.
Alhamdulillah ya, sebentar lagi teh bulan puasa.
Tumben ngomongnya begitu.
Kok kamu tumben, Dang, peduli sama bulan puasa?
Bulan puasa teh seharusnya seperti ini.
Kekhusuan kita menghadapi bulan puasa tidak boleh terganggu.
Makanya saya setuju kalau yang namanya pengajian teh sementara ditunda dulu.
Pengajian memang penting.
Saya juga sedih kalau ditunda.
Tapi ya kan bisa setelah Lebaran.
Dang, dang, dang, dang.
Yang bilang pengajian ditunda itu siapa?
Bukan ditunda, Kang Dadang.
Tapi dipindahin waktunya jadi siang.
Jadi nanti siang ada dong?
Alhamdulillah, Kang Dadang gak jadi sedih.
Idoi, kamu jangan macem-macem ya.
nggak usah cetar cetar gitu bu
Begaris, begaris, begaris.
Sama saya nya.
Mah, mau sampai kapan begini terus?
Masih trauma, Pa.
Kalau mama kelamaan di sini.
Lama-lama duit kita akan habis.
Jadi, Mama harus balik lagi ke luar negeri.
mama takut pak

jadi mama harus kerja
siapa yang bayar listrik
cukup keras kamu mama
masih terlalu keras
Dilawan.
Jadi mama harus.
Kerja.

kamu ke trading langsung
Sampai jumpa lagi.